Sementara itu, PT Kereta Komuter Indonesia memprediksi pengguna kereta rel pada Senin 3 Agustus atau pada hari ini akan meningkat.
PT KCI memprediksi pengguna dari luar Jakarta dengan tujuan stasiun-stasiun wilayah Jakarta akan cukup tinggi.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insana berada di Stasiun Bogor saat ini.
Selamat pagi, Sandra.
Sandra, bagaimana pantauan Anda pagi ini terhadap calon penumpang KRL di Stasiun Bogor, Jawa Barat?
Gimana situasinya di sana?
Ya, selamat pagi Heranov dan juga Amel.
Benar sekali, saat ini saya sudah berada di Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Di mana hari ini tanggal 3 Agustus itu memang diprediksikan akan ada peningkatan penumpang.
Karena memang mengingat pada hari ini, hari Senin, ini diberlakukan kembali Amel dan juga Heranov.
Ganjil genap di wilayah Jakarta yang sempat ditiadakan sejak pertengahan Maret lalu.
Lalu bagaimana keadaan para penumpang di sini?
Apakah ada antrian? Langsung saja saya akan mengajak Anda melihat situasi terkini di sini.
Berdasarkan pantauan kami sejak tadi pukul 6.30 memang antrian sempat mengular sampai dengan jembatan penyeberangan dekat dengan Stasiun Bogor.
Tapi antrian berjalan dengan cepat sehingga dapat dilihat bahwa sekarang antrian tidak terlalu banyak dan sudah mulai kosong.
Seperti itu Amel dan juga Ranov.
Dan bisa saya paparkan data terkini, memang tadi semalam kita juga sempat berbincang-bincang dengan VP Corporate dari PT KCI Anna Purba.
Bahwa dikatakan pada hari terakhir kerja.
Kamis lalu pada tanggal 30 Juli 2020 itu untuk jumlah penumpang itu meningkat dibanding dengan minggu.
Jadi kemarin pada tanggal 30 Juli itu tuh tercatat jumlah penumpang mencapai 411 ribu.
Hampir 411.000 penumpang perharinya di hari Kamis.
Namun kalau kita bandingkan dengan Kamis berikutnya, di minggu lalu itu mencapai sekitar 371 ribu.
Untuk peningkatan penumpang di PT KCI ini, di KRL ini, sejumlah antisipasi pun dilakukan, Hamel dan juga Heranov.
Yang pertama, mulai dari penambahan perjalanan.
Jadi kalau misalnya PSBB, waktu PSBB itu perjalanan untuk KRL hanya ada 700.
Kemudian juga di masa.
PSBB transisi ditambah lagi menjadi 950 sampai 960 perjalanan per hari.
Hari ini sudah mulai berlaku juga, kemarin perjalanan ditambah kembali menjadi 971 perjalanan per hari.
Hampir sama sama saat sebelum pandemi.
Cuman kalau kita memang mengular, kalau kita bahas mengapa mengular sempat antrian, itu memang karena untuk penumpang di dalam KRL dibatasi.
Jadi kalau biasanya sebelum pandemi itu untuk kapasitas sepenuh-penuhnya seperti itu.
Tapi kalau sekarang dibatasi hanya 74 orang per perjalanan dalam satu kereta.
Kemudian juga hal yang harus diinformasikan bahwa walaupun pemerintah melakukan kembali ganjil genap.
Di sini pemerintah juga rencananya juga melakukan shifting untuk para perusahaan-perusahaan yang ada di Jakarta.
Sehingga untuk kepadatan yang ada di KRL.
Ataupun di jalan-jalan lainnya bisa diantisipasi.
Walaupun memang kalau kita lihat ya Amel dan juga Ranov, ini dibutuhkan peran serta mulai dari hulu sampai dengan hilir.
Karena ini kebijakan pemerintah, ganjil genap dibatasi, tentunya harus ada solusi lainnya juga diupayakan.
Kemudian juga PT KCI juga harus tetap memperhatikan protokol distancing, physical distancing, dan protokol kesehatan.
Walaupun jumlah penumpang melonjak, kemudian juga dibutuhkan kerjasama dari para penumpang untuk menaati dan datang lebih awal.
Agar tetap bisa beraktivitas di saat pandemi.
Heranov dan juga Amel.
Sandra, dengan antisipasi yaitu memperlakukan penambahan perjalanan.
Apakah berjalan efektif di pagi ini di Stasiun Bogor?
Apakah tidak ada antrean sama sekali di sana?
Ya, Heranov, memang tadi kita lihat sempat ada antrian.
Namun cukup berjalan lancar cepat.
Dan tadi kita juga sudah bincang-bincang dengan salah satu anggota dari KCI yang ada di sini.
Kalau kita lihat secara kasat mata memang diprediksi.
Ada peningkatan 5 sampai 8%.
Tapi pagi ini tidak terlihat cukup signifikan karena memang sudah dilakukan antisipasi.
Jadi untuk kemarin-kemarin pun sudah diinformasikan karena melihat hari Senin ini banyak penumpang yang mungkin yang tinggalnya di daerah Bogor, Bekasi.
Itu ngekos di Jakarta dihimbau.
Jika ingin bekerja, bisa memilih jam yang tidak terlalu padat.
Tidak di pagi hari tetapi di malam hari.
Jadi dihimbau bahwa yang ingin bekerja di pagi ini bisa datang itu di hari Minggu malam.
Kembali ke Jakarta seperti itu.
Dan tentunya masih di sini diberlakukan untuk dihimbau untuk para penumpang melakukan physical distancing.
Menggunakan masker, kemudian juga menggunakan lengan panjang selama berada di area KRL.
Heranov dan juga Amel.
Baik, Sandra, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.